Mama masih mikirin kan cewek cewek mana yang cocok buat dijodohin sama Boy, ya kan?
Karena mama takut kalau di acara nanti tamu-tamu kita pasti mikir kalau Reva udah pasti jadi sama Boy.
Karena Adriana nggak bisa datang kan?
Aduh, Pa, kok pikiran papa ke sana terus sih?
Kan mama udah bilang sama papa pemborosan itu gak baik, mubazir, lama-lama jadi ria.
Gak boleh tahu, Pa.
Aku benar-benar bingung.
Aku sayang keduanya.
Aku sayang Reva, juga Adriana.
Aku nggak tahu harus gimana.
Tapi mereka tidak bisa menyatu.
Mereka tidak bisa tinggal bersama aku.
Takut kamu marah.
Kamu benci sama papi.
Karena papi tetap akan memasukkan kamu ke sekolah asrama.
Boy pernah bilang sama aku.
Terkadang apa
Yang menurut kita baik.

hindari dia dulu
Tapi.
Karena Allah tahu ya.
Ini semua.
udah ngerti kabaikan ya
Kalau kamu sudah mengerti.
Papi hanya tidak ingin kamu benci sama Papi.
Kamu harus tahu satu hal.
Bukannya dia ngebatalin Reva buat pindah ke asrama.
Malah ngajak pulang coba.
Bokapnya Reva ikutan sedih.
Tapi kayaknya papinya Reva tuh takut deh.
Sama mama tirinya Reva.
Mamutnya Reva tuh.
Gue bingung kenapa ada orang.
Kayak dia hidup lagi.
Apa coba bagusnya sampai si papinya Reva itu.
Bisa jatuh cinta sama dia.
Apa coba yang bagus dari itu cewek?
Namanya juga cinta.
Cinta aja buta.
Lo aja cinta sama Ian.
Gue juga ogah kali pacaran sama bibir lebar kayak lu.
Masih mendingan bagusan si Bebep Yan Yan.
Lu gak usah kebanyakan komen.
Ntar lu juga kan yang kena.
Gimana kalau kita tekan lagi tuh si Adriana?
Biar si Reva gak jadi dipindahin ke sekolah asrama.
Jujur aja, Yan.
Gue belum dapet ide harus gimana.
Kita lagi ngebahas soal nyokap tirinya si Reva.
Gimana kalau kita kerjain lagi ya?
Biar nyokap tirinya Reva itu ngebatalin Reva pindah ke sekolah asrama.
Meskipun kita lagi sedih, tapi gak usah lah pakai cara kayak gitu ngerjain orang.
Emangnya lo mau kalau dikerjain sama orang?
Iya, brother, enggak mau.
Lagi kerja apa biasa.
Oh iya mah, Papa itu udah pesen EO untuk perayaan anniversary kita.
Buat apa, Pa? Nggak perlu repot-repot tau.
Kok nggak perlu?
Itu kalau bikin perayaan acara-acara kayak gitu tuh.
Loh, Mama sendiri kalau beli tas sampai 30 juta, itu nggak dibilang pemborosan.
Itu mah dulu.
Dulu mungkin mama kayak gitu.
Tapi pas sekarang.
Sekarang mama udah pakai apa adanya.
Karena mama tahu zaman sekarang nyari duit itu susah banget.
Ya tapi kan kalau untuk anniversary kita, boleh dong keluarin budget sedikit.
Aduh, buat apa sih, Pak, pemborosan?
Aduh, itu kan pakai butuh budget yang gede tau.
Pakai EO, pakai MC, pakai ini, pakai itu.
Gak usah deh, Pa.
Beneran deh, gak usah.
Ada yang aneh nih.
Biasanya mama paling semangat kalau mau ada pesta.
Kalau pestanya gede, aku kan belum dapat cewek yang tepat buat saingan sama Reva.
Aduh, papa pasti bisa merasa menang banget nih.
Aduh, kalau aku gak bisa bawa cewek yang pas buat ngejodohin si Boy.
Siapa tahu.
Mama masih mikirin kan cewek-cewek mana yang cocok buat dijodohin sama Boy, ya kan?
Karena mama takut kalau di acara nanti tamu-tamu kita pasti mikir kalau Reva udah pasti jadi sama Boy.
Kok pikiran papa ke sana terus sih?
Kan mama udah bilang sama papa pemborosan itu gak baik.
Mubazir, lama-lama jadi ria.
Gak boleh tahu, Pa.
Ya udah terserah mama deh.
Terserah mama mau bilang apa.
Ini mah semuanya gara-gara si Adriana.
Sampai kapan ya?
Dia kesel sama gue.
Dia marah sama gue.
Dia benci sama gue.
Padahal gue udah cocok banget sama dia.
Tante Marissa gak lama-lama marah.
Sama hamba.
Semoga selalu ada kesempatan.
Balik lagi dekat dengan Boy. Boy dan
Sedih, gak ada telepon Tante Rempong lagi.
Susah untuk ketemu sama Tante Rempong lagi, sedih rasanya.
Manja-manja sama papi.
Itu Reva sama Mas B. Loh, kok mereka malah akrab banget sih?
Seharusnya gak akrab dong, karena kan besok Reva bakal masuk asrama.
Dan seharusnya Reva marah, kesel.
Gak akur sama Mas B karena besok dia mau masuk asrama.
Dia kesal karena dia gak mau masuk asrama, seharusnya begitu dong.
Kalau kayak begini kan gak seru, seharusnya marah-marah berantem.
Pi, itu Mama Adriana tidur di kursi.
Ya udah, biarin aja.
Kamu masuk kamar, cuci muka, langsung bobo ya.
Karena udah larut.